Transformasi digital merupakan salah satu tema utama presidensi G20 Indonesia.
Indonesia terus mendorong terjadinya kesepakatan terkait isu ini agar mampu mendongkrak pertumbuhan ekonomi sebuah negara.
Ya, namun tentu kita jangan sampai lengah terkait dengan keamanan datanya. Sesuai dengan target presidensi G20, Indonesia juga berupaya membangun dan mengembangkan ekonomi digitalnya. Salah satu langkah yang diambil pemerintah adalah dengan membangun infrastruktur digital yang memadai.
Bisa tumbuh lebih cepat.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate menjelaskan,
Pengembangan ekosistem digital ini juga harus memastikan transmisi data berjalan dengan baik dan juga aman.
Infrastruktur digital menjadi penting, ya, hulu dan hilir, ya, termasuk data dan cyber security ya.
dan juga infrastruktur digital
Dan data.
Ya, pusat-pusat data yang kita guna cloud computing ya untuk memastikan transmisi dan datanya baik, bisa dilayani dengan baik.
Tetapi juga di situ ada cyber security.
Cyber security ini juga penting untuk memastikan jangan sampai nanti mengganggu keseluruhan proses transmisi data dan data itu sendiri. Oke.
Keamanan data juga menjadi topik yang banyak dibahas dalam diskusi terkait transformasi digital dalam pertemuan G20.
Indonesia dan negara G20 lain.
Terus menyempurnakan tata kelola dan penanganan kejahatan siber dengan memperhatikan cross-border data flow dan free flow with trust. Ya.
Jadi ada pemahaman pada dasar ini.
Kan harusnya building block ya.
Jadi sudah sampai nanti akhirnya kita punya kesepakatan yang lebih implementable ya.
Jadi bisa diimplementasikan dari kesepakatan ini.
Dan pastinya itu untuk ke perkembangan ekonomi digital.
Presidensi G20 Indonesia diharapkan mampu mendorong pertumbuhan ekonomi global, terutama melewati ekonomi digital.
Menurut perusahaan digital terbesar di dunia, Google,
Memprediksi potensi ekonomi digital Indonesia akan tumbuh 140 miliar dolar Amerika Serikat di tahun